Pada hari ke-6 pencarian korban, sebanyak 9 jenazah tanah longsor di Kampung Garehong, Desa Cimapak, Sukabumi ditemukan.
Tujuh jenazah ditemukan pada satu titik dan langsung dibawa ke posko tim identifikasi Polda Jabar.
Sejak pencarian korban tanah longsor ditemukan 9 jenazah di sektor 3 dan 4 yang tertimbun tanah longsor.
Usai dievakuasi, seluruh jenazah langsung diidentifikasi oleh tim DVI Polda Jabar.
Sementara jenazah yang masih tertimbun tanah longsor berjumlah 2 orang dan akan dilakukan proses pencarian pada hari Minggu 6 Januari.
Proses pencarian korban pada malam hari dihentikan karena penerangan yang terbatas.